Jalan masuk ke lorong jalan ini ditutup sejak seminggu lalu.
Untuk keluar masuk, warga harus memiringkan badan karena sempit.
Akses itu merupakan jalur yang setiap hari dipakai warga ke kota kecamatan atau pasar.
Ada jalur alternatif lain, namun jaraknya cukup jauh karena harus memutar melewati gang sempit.
Supratno adalah salah satu warga yang ikut terkena dampak penutupan akses jalan tersebut.
Sejak ditutup seminggu kemarin, warga harus melewati lorong sempit yang lebarnya hanya sekitar 40 cm.
Sejak akses itu ditutup, warga RT 01 RW 7 juga jarang memakai motor.
Kendaraan itu baru bisa dipakai jika akan bepergian jauh.
Warga yang rumahnya terisolir ini sangat khawatir jika terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Jika ada orang meninggal, maka keranda jenazah dipastikan tidak bisa masuk.
Kemudian bila terjadi kebakaran, warga akan sulit untuk dievakuasi dan lokasi kebakaran akan sulit dijangkau.
Petugas pemadam.
Ya, 8 lah. 8.
Terus mereka kalau masuk caranya gimana? Kalau
Kalau dulu enggak.
Kalau sekarang ya memang bisa masuk tapi miring.
Harus miring ya?
Harus miring, nggak bisa bersimpangan.
Pakai motor nggak bisa, apalagi motor sepeda aja nggak bisa.
Sejak kapan sih Pak itu?
Ya mulai dari satu mingguan apa ya? Apa.
Ya, satu minggu lah kira-kira.
Itu tanahnya dia, Pak?
Tanahnya dia sendiri.
Warga lain yang ikut terkena dampak adalah Fahmi.
Rumah Fahmi ini bersebelahan dengan tembok bangunan yang menutupi jalan tersebut.
Bagian depan rumah yang sebelumnya lahan kosong dan langsung menghadap ke jalan utama.
Kini tertutup tembok.
Sejak ada bangunan itu, akses masuk rumah keluarga Fahmi hanya tersisa 45 cm.
Tembok bangunan yang menutup akses jalan itu adalah milik Nasikun.
Rumah pria yang berprofesi sebagai kepala SD di Larangan ini berada di mulut jalan masuk lorong.
Lahan yang selama ini dijadikan akses jalan oleh warga adalah milik pribadi.
Lahan seluas 4,5 x 8 meter itu kini sedang dibangun rumah untuk anaknya.
Tanah miliknya itu tidak dibangun sepenuhnya.
Dari 4,5 x 8 meter telah disisakan 50 cm untuk akses jalan.
Dia berharap tetangga sebelahnya juga memberikan 50 cm sehingga ada akses masuk selebar 1 meter.
Jadi ini tanah hak milik.
Dan saya membangun ini itu untuk anak.
Saya punya pekarangan di sini berarti saya bangun. Dan saya, iya. Jadi ini buat rumah.
Dan saya itu sudah memberi akses jalan 50 meter, 50 cm dari jarak bangunan saya.
Mestinya yang 50 cm tetangga saya.
Beberapa kali pihak desa telah menjembatani masalah ini.
Namun sejauh ini belum menemukan kesepakatan.
Artinya mendatangi kedua belah pihak dan mengklirkan.
Namun karena semuanya inginnya betul atau benar, ya.
Kami merasa belum bisa memberi solusi.
Karena yang satunya juga belum ketemu.
Yang ini ya Pak ya?
Ya, yang Pak.
Haji Slametnya belum ketemu.
Pemerintah desa akan terus berusaha untuk mencarikan solusi terbaik masalah ini.
Sehingga tidak ada pihak yang dirugikan.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.